Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Today.
Indonesia mendapat kepercayaan World Health Organization atau WHO.
Sebagai salah satu negara yang akan menerima transfer teknologi vaksin berbasis mRNA.
Perusahaan farmasi Bio Farma pun mendapat lampu hijau menjadi produsen vaksin dengan teknologi ini di wilayah Asia Tenggara.
Terpilihnya Indonesia sebagai penerima transfer teknologi vaksin berbasis mRNA ini.
Semakin memperkuat fokus presidensi G20 Indonesia terkait isu kesehatan global.
Yakni kesetaraan vaksin bagi negara-negara miskin dan berkembang.
Dengan transfer teknologi ini, Indonesia diharapkan mampu menjadi pusat global hub.
Atau pusat produksi vaksin virus COVID-19 di kawasan Asia Tenggara.
Kemampuan Indonesia di bidang teknologi mRNA saya sampaikan.
Akan membantu pemenuhan.
Kebutuhan domestik kawasan atas vaksin berbasis mRNA.
Serta pengembangan dan pembuatan obat terapi.
PT Bio Farma menjadi perusahaan yang akan mendapat kesempatan.
Dalam transfer teknologi pembuatan vaksin berbasis mRNA sekaligus memproduksinya.
Bio Farma merupakan perusahaan farmasi terbesar di Asia Tenggara.
Yang telah memproduksi 14 jenis vaksin.
Kapasitas produksi Bio Farma pun mencapai 3,2 miliar dosis vaksin per tahun. Ruli Kurniawan, Andika.